Nah, perut saya udah keroncongan nih, saatnya saya berburu makan siang.
Nah, kali ini saya sudah berada di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Di sini memang kawasannya sibuk karena banyak pusat perkantoran, perbelanjaan.
Tapi juga banyak tempat kuliner yang direkomendasikan.
Nah, kali ini saya akan mencari makanan yang legendaris.
Konon sih, makanan yang legendaris itu memang rasanya enak karena dia bisa bertahan selama bertahun-tahun lamanya.
Mari kita buktikan.
Tempat makan pertama yang saya kunjungi adalah Bakso Taman Solo.
Bakso ini sudah ada sejak 1980-an.
Dilihat dari segi lokasi memang cukup strategis karena terletak
Di Jalan Cempaka Putih Raya.
Menurut pengunjung, yang menjadi favorit dan direkomendasikan adalah bakso urat.
Sebulan sekali pasti ada.
Pasti, dan nggak mau nyanyain pokoknya kalau misalkan sini.
Ke daerah sini pasti langsung mampir.
Saya jadi tak sabar mencoba bakso Taman Solo legendaris ini.
Buat saya pencinta bakso, ini baksonya enak.
Yang pertama dari bakso uratnya.
Ini benar-benar uratnya terasa di dalamnya dan baksonya kenyal.
Lalu dari kuahnya, ini walaupun kuahnya bening tapi rasanya benar-benar gurih.
Kaldu daging sapinya benar-benar kerasa.
Dan buat saya yang pecinta pedas, ini yang paling penting nih.
Buat pecinta pedas, ini mantap banget.
Harga satu porsi bakso Rp20.000 yang terdiri atas satu bakso urat,
Bakso kecil, mie kuning, bihun, bawang goreng, dan daun bawang.
Dalam sehari, Bakso Taman Solo dikunjungi hingga ratusan pengunjung.
Setelah puas makan bakso, saya mau mencari makanan yang mengandung unsur karbohidrat.
Lokasi mie ayam Acoy tak jauh dari Bakso Taman Solo, hanya sekitar 800 meter.
Saat jam makan siang, mie ayam Acoy dipenuhi pengunjung.
Mie ayam Acoy sudah ada sejak
Harga mie ayam Acoy mulai Rp12.000 untuk mie ayam polos.
Hingga Rp18.000 untuk mie ayam komplit.
Makan mie ayam Acoy ini benar-benar nggak bikin kantong kering.
Karena dengan seharga Rp18.000 saya memesan yang mie ayam komplit.
Saya sudah dapat mie-nya yang berlimpah, ada pangsitnya, ini ada dua.
Dan ditambah lagi ada dikasih bakso. Ada 3 bakso yang saya makan.
Para pengunjung tidak hanya berasal dari Jakarta.
Sehati misalnya, datang dari Bekasi hanya untuk menikmati mie ayam Acoy.
Langganan banget dari sejak saya kuliah tuh udah langganan ini.
Dari masih di gerobak, sekarang udah tempat kayak gini, oke sih, rasanya nggak berubah.
Selanjutnya, tempat makan legendaris ketiga yang saya kunjungi adalah Tongseng Sukowati.
Yang berada di Jalan Rawasari Selatan, Cempaka Putih.
Tongseng Sukowati ini sudah sejak 12 tahun lalu menjadi spesialis tongseng.
Tongseng adalah makanan berkuah yang menggunakan daging sebagai bahan utama.
Disertai sayuran berupa kol, tomat, dan cabai rawit.
Tongseng merupakan kuliner khas Nusantara yang terkenal dari Jawa Tengah.
Ada berbagai menu yang ingin saya coba.
Namun saya minta rekomendasi dahulu dari pelanggan.
Kalau untuk tongsengnya rempahnya berasa ya, dan dagingnya empuk yang penting sih.
Sate ayam. Enak sih, dagingnya empuk, bumbu kacangnya pas rasanya.
Ya, tongseng dan sate menjadi favorit pelanggan di sini.
Dalam sehari, ada sekitar 100 porsi yang habis diburu pembeli.
Biasanya olahan dari kambing ketika tidak bisa mengolah dengan baik,
Ini bau kambingnya masih terasa.
Tapi yang satu ini makanan yang saya pesan yaitu tongseng kambing, sama sekali nggak ada baunya ya.
Dan jangan khawatir dengan dagingnya.
Sini dagingnya sangat empuk karena berasal dari kambing muda.
Nah, buat Anda yang nggak suka dengan makan kambing,
Ada lagi salah satu makanan juga menjadi favorit di sini, yaitu sate ayam.
Di sini tadi saya sudah merasakan dagingnya benar-benar juicy.
Dan empuk dan bumbu kacang ini meresap ke dalam satenya.
Ini benar-benar enak deh dimakan buat makan siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.